Kasih semua harta-hartanya sama Oma sama Laura. Sialan nih bule sinting. I'm his wife too and then he doesn't remember me. Not even Era. Gila, cuma buat Oma sama si Laura. Gak bisa nih. Duh, I have to change my plan.
Lo nggak boleh mati dulu kalau gitu nih.
Sebelum dia tanda tanganin nih surat wasiat.
Ki, aku bawain makanan untuk kamu.
Udah kenyang tadi.
Udah makan gorengan.
Ki, kamu kenapa sih selalu nolak semua pemberian aku?
Aku tahu kamu masih marah sama aku, tapi aku kan udah minta maaf.
Cuma sekarang aku lagi nggak butuh pemberian orang.
Apalagi dikasihani sama orang, aku nggak mau.
Kamu gak mau nerima semua pemberian dari orang.
Tapi kamu terima pemberian makanan dari Sisi.
Tahu dari mana?
Lu gak usah pura-pura baik sama gue, apalagi bawain makanan kayak gini.
Kok lo jadi marah gitu?
Lu gue kasih tahu ya. Mulai sekarang gue nggak mau nerima apa pun pemberian dari lu.
Termasuk makanan kayak gini.
Ngebikin hubungan gue sama Opi semakin parah.
Salah paham apa?
Dari mana Opi tahu kalau gue kemarin kasih makan sama lo, ah?
Buat apa gue kasih tahu Opi?
Kalau Opi tahu berarti dia emang sengaja ngikutin lo.
Eh, lo jangan fitnah ya.
Jelas-jelas lo yang nelfon gue.
Aku nggak mau dengar penjelasan apa-apa lagi.
Sayang, kamu suapin.
Aku dong. Suap. Ini.
Lu makan sendiri.
Diri lu suapin.
kau mau ngapain
Udah gak sakit.
Juga. Ih, pokoknya aku gak
kau mau ngapain
kau mau ngapain
Kamu.
Aja biar aku sakit lagi.
Oke, inget Glenn. Ini
Demi cinta lu.
Sama Laura.
Oke. Iya, ya. Nih.
Gitu dong dari tadi.
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
apa kamu mau pergi ke mana

kau mau pergi ke mana

gitu dong dari tadi
aduh laura mana ya
Ya.
Bukunya bagus banget.
Bikin aku terharu.
Soal yang kejadian yang tadi itu.
Kenapa? Kamu gak salah kok.
Semuanya oke-oke aja.
Bahagia apanya? Siapa yang bahagia?
Gue gak bahagia. Era doang tuh yang bahagia.
Kita malah apa? Menderita.
Siapa bilang aku menderita?
Ma, aku tuh seneng banget.
Karena Era udah bisa sama kamu.
Lagian apa susahnya sih sayang sama Era?
Kamu lihat sendiri kan, sekarang dia berubah.
Si baik itu kan?
Cinta itu nggak bisa dipaksa.
Family itu jauh lebih penting.
Saya benar-benar khawatir.
Saya nggak mau suami saya sakit, dokter.
Tolong sembuhin dia.
Saya akan kondisikan biar Mr. Paul ini lebih tenang, ya.
Dok, tolong sembuhin suami saya, dok.
Yang bener-bener ya dok, sembuhinnya.
Heh, udah berisik kamu.
Nanti malah ganggu lagi.
Dari tadi kek.
Ini dosis terakhir buat Mr. Paul.
Biar dia kelojotan.
Diam lo.

Gimana? Beres kan? Beres.
Hei, Ra, yuk masuk yuk. Kita pulang bareng.
Sorry, aku nggak bisa. Aku janjian sama Pompom mau ke rumah dia.
Yaudah, selamat umum ya.
Okay. Bye.
Yuk, Glenn. Ayo masuk. Nanti kita jalan-jalan dulu ya.
Eh, lu daripada ngajakin gue jalan-jalan, mendingan lu ngajakin Laura pulang bareng.
Ih, lo kan udah liat sendiri.
Gue sih gak masalah mau ngajak lu pulang bareng kek, Laura pulang bareng.
Tapi lihat sendiri kan dia tadi nggak mau. Masa mau gue paksa?
Harusnya lu ada perasaan dikit dong, lu harusnya ngertiin perasaannya dia.
Ya, serah lu lah.
Ih, nyebelin banget sih. Laura mulu, Laura mulu.
Gak bisa nih kayak gini terus.
Kalau gitu berarti Laura harus gue singkirin buat selamanya.
nanti kita jalan jalan dulu
nanti kita jalan jalan dulu
nanti kita jalan jalan dulu
Aku
nanti kita jalan jalan dulu
nanti kita jalan jalan dulu
pasti disimpin yang berharga di sini
Dia kasih semua harta-hartanya sama Oma sama Laura.
Sialan nih bule sinting.
I'm his wife too, and then he doesn't remember me? Not
Era.
Cuma buat Oma sama si Laura.
Duh, I have to change my plan.
Si Paul nggak boleh mati dulu kalau gitu nih.
Sebelum dia tanda tanganin.
Surat wasiat.
Aduh, angkat dong, Adi.
Ke mana sih ini orang?
Panik aja nih orang.
Jangan-jangan dia lagi nyiapin diri untuk bunuh si Paul lagi.
Dari tadi ke mana aja sih?
Kenapa sih teleponnya nggak diangkat-angkat?
Gue baru bangun nih, Safira.
Udah deh, jangan ngomongin mimpi-mimpi kamu deh.
Masih ada hal yang lebih penting lagi.
Panik gitu kenapa sih ya?
Barusan tuh aku baru aja nemuin surat wasiatnya si Paul yang isinya tuh semua hartanya dikasih ke Oma sama si Laura.
Saya sama sekali nggak kebagian sama Era, gila nggak?
Ya mana saya tahu, Adi.
Berarti kita tuh harus rubah planningnya kita.
Kita jangan dulu matiin si Paul itu sebelum dia rubah tuh isi surat wasiatnya semua.
Gue tunggu aja ya.